Depan ada polisi. Kalau kita orang biasa udah ditangkap ini.
Pelatnya mati, pajaknya mati.
Lolos dari tilang polisi saat masuk jalur bus Transjakarta.
Pemilik kendaraan dengan nomor polisi RFY.
Terekam kamera pengguna jalan.
Setelah viral di media sosial pada Rabu sore.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya menahan mobil.
Dan memeriksa pengemudinya.
Setelah dilakukan pemeriksaan,
Pengemudi diketahui bekerja di salah satu instansi pemerintahan.
Selain diberikan tilang kepada yang bersangkutan.
Maka plat nomor dan STNK khusus tersebut.
Kemudian kita tarik dan kita sita.
Sehingga yang bersangkutan tidak berhak lagi.
Menggunakan plat nomor ini.
Dan harus menggunakan plat nomor aslinya.
Aksi menerobos jalur bus Transjakarta di Pasar
Minggu, Jakarta Selatan pada Sabtu 11 Juni 2020.
Dilakukan dengan alasan terburu-buru.
Pengemudi mengaku hendak mengantar saudara ke rumah sakit.
Badru Zamal, Jakarta.